Peristiwa gerhana bulan total atau yang disebut Super Blue Blood Moon.
Menjadi perhatian ribuan warga di sejumlah wilayah di Jawa Timur.
Di Surabaya, ribuan umat Islam menggelar sholat gerhana bulan di Masjid Al-Akbar.
Di Malang dan di Mojokerto, warga menggelar tradisi membunyikan musik keliling kampung.
Dan aksi teatrikal sebagai bentuk syukur atas kebesaran Tuhan Yang Maha Esa.
Bersama ribuan warga, dua calon kontestan Pilkada Jawa Timur.
Saifullah Yusuf dan Emil Dardak.
Antusias menyaksikan peristiwa gerhana bulan di Masjid Al Akbar Surabaya.
Keduanya mengaku tak ingin melewatkan momen langka ini.
Karena hanya terjadi 150 tahun sekali ini.
Gus Ipul dan Emil juga melakukan sholat gerhana sebagai rasa syukur.
Atas kebesaran Tuhan Yang Maha Esa.
gus ipul dan emil juga melakukan sholat gerhana sebagai rasa syukur atas kebesaran tuhan yang maha esa
Saya tetap menjadi junior yang hormat pada beliau.
Tadi lebih banyak sempat melihat dari apa tadi teleskopnya, bagaimana perkembangan dari gerhana total.
Peristiwa gerhana bulan juga disambut meriah di Malang.
Sejumlah warga memainkan musik Jawa dan berkeliling kampung.
Sedang diserang oleh Batara Kala.
Sehingga memerlukan pertolongan dengan membuat suara gaduh.
Di Mojokerto, para seniman Majapahit menggelar performance art di kolam segaran Kecamatan Trowulan.
Dengan iringan musik, para seniman memulai tarian.
Di mana ritual ini sangat erat dengan nama Trowulan yang berarti cahaya bulan.
Sementara di Gresik, warga dan tokoh masyarakat melakukan bagi-bagi nasi bungkus.
Dan menyantuni anak yatim piatu.
Cara ini merupakan bentuk rasa syukur yang selama ini diajarkan oleh Nabi.
sehingga mereka berpikir bahwa mereka tidak akan menemukan anak anak yang berpikir seperti mereka